Ya, kita masih di Prime News dan Bang Econ sudah hadir malam ini. Terima kasih Bang Econ sudah hadir.
Di Studio Prime News. Tadi kita juga sudah konfirmasi terkait kasus PAW ini ke KPK yang
Juga pemeriksaannya masih terus dilakukan secara maraton begitu. Dan tadi sebelum.
Icon ada, saya sempat bertanya ke Bang Ferry, kalau kemudian PAW ini lazim dilakukan oleh partai.
Politik mungkin kita sepakat dengan hal itu. Tapi kemudian ini dicederai oleh oknum-oknum yang.
Memanfaatkan celah kecurangan ini. Ini indikasinya apa sih sebenarnya, Bang Ferry? Ya, kalau mau melihat
Indikasinya ini bermasalah atau tidak dalam proses pergantian antar waktu itu sebenarnya sederhana.
Aja. Jadi PAW itu kan memang wajar itu dilakukan. Jadi kalau misalnya nomor urut 1 pemenang.
Harus diganti begitu, pasti penggantinya harus ada nomor di nomor urut 2. Oke, urut 2 begitu juga.
Seterusnya, begitu ya, karena suara terbanyak begini. Suara terbanyak. Jadi kalau misalnya modelnya pergantian.
Itu urut kacang, itu hampir pasti itu nggak ada persoalan. Karena kan pasti pergantian antara.
Waktu itu dilakukan misalnya direstui oleh partai memang harus diganti karena misalnya yang bersangkutan.
Nomor satu meninggal, atau misalnya yang nomor satu mengundurkan diri, atau yang nomor satu diberhentikan.
Partai politik. Nah, kalau mengundurkan diri, meninggal itu biasanya nggak ada persoalan. Itu sangat simpel.
Untuk penggantiannya. Tapi kalau pergantian itu dikarenakan misalnya ya diganti oleh partai politik.
Karena faktor misalnya pemberhentian yang bersangkutan sebagai anggota partai dan sebagainya.
Nah, dan itu nanti diiringi dengan loncat urut dari nomor 1 ke nomor 3. Nah, ini pasti ada.
Persoalan di dalam proses pergantian. Apakah persoalannya kemudian di internal partai yang
Tidak selesai. Kalau di internal partai.
Nggak selesai pasti akan diiringi proses gugatan.
Bisa perbuatan melawan hukum.
Dan sebagainya. Nah, itu pasti akan
Diiringi oleh itu.
Sebenarnya kalau selama ini ya.
Proses di KPU kami melihat.
KPU itu sederhana saja dalam proses pergantian.
Jadi kalau misalnya.
Kan prosesnya dari partai.
Fraksi biasanya. Fraksi mereka akan.
Usulkan ke pimpinan DPR untuk bersurat.
Kepada KPU melakukan pergantian.
Terhadap kandidat tertentu.
Tinggal KPU akan verifikasi apakah benar.
Kandidat yang menggantikan yang diusulkan.
Oleh partai politik itu adalah.
Pemenang berikutnya dari yang sudah meninggal.
Atau mengundurkan diri dan sebagainya.
Nah, kalau kemudian di
Dalam proses verifikasi ternyata.
Di partai dikonfirmasi benar.
Bahwa yang bersangkutan meninggal dan sebagainya.
Atau diberhentikan. Kalau diberhentikan.
Itu akan dikonfirmasi kepada kandidat.
Apakah benar yang bersangkutan?
Diberhentikan atau tidak.
Kalau memang di situ tidak ada.
Persoalan, tidak ada kasus hukum.
Dalam artian perlawanan hukum, gugatan.
Perbuatan melawan hukum dan sebagainya.
Itu biasanya KPU akan selesaikan.
Oke, kami rekomendasikan Walaupun di dalam partai.
Sikut-sikutan begitu ya.
Memang nanti akan perlu didalami.
Sebenarnya soal itu. Tapi ketika
Misalnya ada persoalan dan masih ada.
Biasanya KPU tidak akan.
Memproses. Jadi yaudah silakan.
Selesaikan di internal partai politik.
Kalau sudah selesai bawa kami, nanti akan kami proses.
Nah, itu biasanya proses yang kemudian berlangsung di KPU.
Walaupun kemudian ini berujung.
Kepada final di PT UN atau MA ini.
Juga tidak akan mempengaruhi keputusan di dalam partai.
Politik itu sendiri begitu ya, tentang siapa.
Atau mekanisme dan syarat PAW itu?
Ya, kalau gugatan-gugatan itu.
Pasti nanti akan mempengaruhi karena begini.
Ketika yang bersangkutan misalnya nomor
Urut 2 nih yang harus menggantikan secara hukum.
Dia harus menggantikan, diputuskan oleh.
Pengadilan bahwa yang bersangkutan adalah.
Yang berhak begitu.
Biasanya KPU akan tetap pada pendiriannya.
Ini yang menurut hukum dan
Harusnya yang memang menggantikan. Tapi tidak dibunyikan.
Di hasil putusan itu bahwa.
Harus digantikan oleh ini dan ini kan.
Tidak ada keputusan itu.
Yang dibunyikan begitu dari keputusan.
Ma atau PT UN begitu ya? Kalau
Kasus ini kan memang akan banyak sekali ya.
Siapa yang kemudian.
Tapi yang pasti misalnya.
Gugatan itu kalau misalnya banyak kasus karena.
Pemberhentian. Apakah pemberhentiannya itu
Secara sah atau tidak sah. Kalau kemudian.
Pemberhentiannya itu dilakukan secara tidak sah.
Berarti kan yang bersangkutan adalah.
Orang yang tetap berhak untuk kemudian menjadi.
Dewan. Nah, pada posisi itu.
Tetap akan memproses yang bersangkutan.
Begitu. Jadi nggak akan ada.
Persoalan. Nah, tapi kan memang.
Ada banyak kalau.
Kemudian bagaimana kalau kemudian misalnya.
Partai tetap memaksakan diri.
Jadi partai memaksakan diri.
Meskipun ada putusan pengadilan, ada sikap KPU.
Partai tetap tidak mau.
Sebenarnya yang dirugikan adalah
Tetap partai politik.
Di DPR tidak bisa diganti.
Tidak bisa dilakukan penggantian.
Dan itu berarti ada kekosongan.
Kekosongan kursi dan sebagainya.
Nah, sebenarnya kalau kemudian.
Melihat kasus yang sekarang ada ya.
Ini kan pergantiannya.
Sangat sederhana saja. Kalau misalnya.
Biasanya yang terjadi ya.
Yang baik dari partai.
Udahlah, ini harus digantikan dengan nomor urut.
Ini kita tidak bicara soal.
Apakah itu sebenarnya benar atau tidak?
Tapi secara hukum kalau kemudian yang nomor.
Urut 2 bersedia untuk mengundurkan diri.
Itu pun juga sebenarnya menjadi salah satu.
Apa akan bisa dilakukan pergantian antar waktu.
Oke, oke, sederhana sebenarnya ya.
Ya, tapi kenapa kemudian ini.
Bang Econ, bagaimana kemudian melihat ini?
Siapa sih sebenarnya yang punya kepentingan?
Dengan modus modus seperti ini?
Jadi kalau kita lihat nih ada tren yang agak beda ya.
Korupsi di KPU yang sekarang dengan.
Periode 2000 sampai 2005 waktu itu ya kasus.
Waktu itu kan menjerat sekitar lima.
Ada Nazaruddin Samsudin dan kawan-kawan.
Dan Damara gitu ya.
Nah, cuma memang ada pergeseran.
Kalau di sebelumnya korupsi yang terjadi adalah.
Terkait dengan pengadaan barang dan jasa.
Kemudian juga yang terkait juga soal.
Dana taktis ya. Jadi pengumpulan dana taktis.
Oleh rekan rekan KPU gitu untuk waktu itu.
Membayar bpk, auditor BPK.
Agar misalnya temuan temuan terkait.
Dan pengadaan barang jasa yang bermasalah.
Itu tidak jadi temuan BPK. Gitu.
Nah, yang terjadi sekarang mungkin karena.
Lihat pergerakan KPK ya. Jadi pergerakan KPK kan.
Begitu sangat masif, semua komisi sudah diproses.
Nah, ini kemudian mereka membuat.
Nah, kalau kita lihat soal term gitu ya.
Waktu proses suap dari politisi kepada
Misalnya komisioner KPU kan kita melihat.
Itu setelah proses revisi undang undang KPK.
Asumsi mereka barangkali waktu itu adalah.
Wah, kita udah bebas nih melakukan praktek suap.
Karena KPK sudah dimandulkan. Nah, ternyata.
Dia lupa ada jembatan waktu itu dalam.
Undang-undang sepanjang Dewan Pengawas.
Belum terbentuk, mekanisme penyadapan masih.
Tetap berlaku. Jadi penyadapan yang
Dilakukan oleh KPK kan yang kemudian.
Berbuah kepada komisioner KPU ini kan.
Proses-proses sebelum pimpinan KPK dilantik, sebelum Dewan Pengawas.
Nah, ini yang kemudian dia kelihatannya apa?
Miss di situ. Seolah-olah kayaknya ya udah.
KPK udah tamat, kemudian kalaupun proses ya.
Siap laksanakan, siap dan kan kalau pertanyaan, kalau kode-kode.
Seperti itu ya. Padahal sudah dikonfirmasi.
Juga ketua KPK yang lama bahwa ini sudah.
Berjalan dari lama. Betul. Nah, jadi.
Pergeserannya waktu itu di pemilu 2004.
Itu terkait dengan pengadaan barang dan jasa.
Yang kalau sekarang ini terkait dengan.
kewenangan kewenangan yang dimiliki oleh
KPU. Tadi soal penentuan anggota legislatif.
yang terpilih gitu ya jadi kalau kita
Barangkali juga di luar itu mungkin.
Perlu dicek lagi tuh, ada nggak yang lain.
Yang terjadi. Jadi fenomena yang juga kita
Perhatikan misalnya terkait dengan korupsi.
Penyelenggara negara ini nggak hanya.
Terjadi di KPU pusat. Di KPU KPU daerah.
Itu muncul terjadi. Waktu itu muncul di 2009.

Dibentuk oleh polisi itu menangkap misalnya.
KPU dan juga Panwaslu di Garut terkait.
Dengan proses pemilihan penentuan calon.
Kepala daerah gitu ya. Jadi ini.
Ini yang kemudian ada pergeseran-pergeseran.
Dari pengadaan barang dan jasa kan.
Pengadaan barang jasa itu berkaitan.
Dengan APBN, APBD ya. Nah, kalau misalnya.
Soal kewenangan yang dimiliki oleh kpk.
Kan nggak ada sama sekali bicara soal.
Anggaran atau keuangan negara. Ya, itu.
Kemudian diambil salah satu pilihan.
Udah pakai cara yang sangat aman.
Berkaitan dengan kewenangan yang dimiliki.
Oleh komisioner KPU. Oke, tapi kalau kita
Bicara kewenangan itu tadi kan.
Secara individu komisioner tidak bisa.
Memberikan keputusan karena kolektif.
Kolegial. Nah, dari pelajaran Kelembagaan.
Dari pelajaran beberapa kasus korupsi.
Yang kita amati dan praktek suap menyuap.
Itu kan sering kali bicara soal peruntungan.
Mas. Jadi bicara soal kolektif kolegial.
Saya menyuap Mas Ferry, tapi karena
Kolektif kolegial ya jadi gambling.
Untung-untungan barangkali Mas Ferry.
Bisa mempengaruhi waktu itu ya. Ini model.
Mirip seperti kasus di Mahkamah Konstitusi.
Waktu itu. Berupaya mempengaruhi niatnya.
Adalah agar yang bersangkutan mempengaruhi.
Komisioner yang lain agar memenuhi.
Keinginan dari penyuapnya begitu. Nah.
Kalaupun di beberapa kasus yang kita.
Temukan khususnya di penegak hukum.
Praktek suap ini kalau suap berhasil.
Tapi kalau gagal ya ada biaya tertentu.
Jadi operasional seperti itu.
Nah, ini yang kemudian peruntungan-peruntungan.
Ini barangkali diambil betul oleh.
Komisioner KPU yang ketangkep oleh KPK.
Jadi ya udah kita berusaha semaksimal.
Belakangan. Oke. Artinya memang.
Tidak bisa disimpulkan sementara bahwa.
Kemudian ini adalah ulah pribadi begitu.
Tapi juga akan bisa saja secara.
Kelembagaan juga akan ada hasil. Nah, itu.
Itu tantangan sebenarnya di KPK ya. Jadi.
KPK sebaiknya menelusuri ada tidaknya.
Dugaan keterlibatan entah itu.
Komisioner, entah itu asisten atau.
Maupun itu di KPU yang juga ikut cawe-cawe dalam kasus korupsi ini gitu, atau suap menyuap ini.
Oke, oke. Mas Ferry, berarti ini bisa kita katakan lemah sekali begitu ya.
Apa namanya, legal standing untuk mengatur bagaimana mekanisme dan syarat ini.
Sehingga kemudian peluang peluang tadi yang Anda sampaikan ini sangat bisa dilakukan begitu.
Ditambah juga Mas Econ bilang bahwa bisa jadi ini juga melibatkan orang lain dan praktek untung-untungan begitu.
Bagaimana kemudian Anda melihat ini? Apa yang perlu kita waspadai dengan praktek seperti ini?
Tapi dijawabnya nanti, Mas. Kita break dulu. CNN Indonesia Prime News akan segera kembali usai jeda.
Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Bang Encon tadi sudah menyampaikan bahwa kemudian bukan hanya apa dari latar belakang kasus ini.
Tapi juga siapa juga akan masih ditelusuri.
Bang Ferry, saya ke Bang Ferry dulu.
Gimana bang, apa namanya, bisakah kita bilang bahwa ini adalah sebuah rekayasa dari pesta demokrasi hasil pemilu?
Yang kemudian ini mencederai para pemilih dengan.
Dengan adanya sikap sikap dari partai politik yang membuat ketidakpercayaan publik begitu.
Ya, pasti ini jadi tantangan kita ya.
Kita sedang menata proses demokrasi ini, berkali-kali kita menghadapi banyak persoalan di pemilu.
Kita lolos ujian dan sekarang kita menghadapi hal yang baru lagi.
Tapi yang pasti memang penataan di internal KPU itu juga harus dilakukan.
Sebenarnya kalau kita melihat regulasi yang ada.
KPU itu sudah pada posisi.
Istilahnya posisi main aman dalam artian apa?
Sudahlah, urusan konflik persoalan di internal partai.
Silahkan diselesaikan dulu semua di internal partai.
Jadi KPU memang tidak menginginkan mereka terlibat di dalam proses konflik di dalam partai.
Dalam artian pergantian antar waktu dan sebagainya begitu.
Nah, oleh karena itu memang kalau melihat kasus ini.
Tadi Bang Jansen juga sampaikan.
Kasus MK dan sebagainya.
Ini peruntungan, uji coba begitu, barangkali untung.
Kalau istilah Minangnya ini.
Manembak di Ateh Kudo.
Jadi menembak dari pelana kuda. Di atas kuda itu kan untung-untungan kayak koboi gitu kan.
Nembak dia barangkali itu kena sasaran.
Tapi kalau kita melihat misalnya kasus yang kemudian terjadi.
Kan sejak awal KPU sudah plenokan.
Komisioner, seluruh komisioner sudah plenokan bahwa penggantinya adalah nomor urut 2.
Tapi kemudian kenapa sampai kemudian akan dipaksakan?
Kalau dipaksakan satu orang memaksa untuk seluruh pleno.
Bayangan saya agak sulit untuk kemudian itu.
Jadi makanya saya menganggap bahwa terkait dengan kasus ini memang juga agak aneh ya.
Dalam artian kalau melihat kasusnya sederhana saja.
Kalau mau pergantian antar waktu tidak harus serumit itu. Gitu.
Nah, itu yang catatan pertama.
Itu menjadi salah satu kelemahan yang memang ke depan.
KPU mesti memperketat seluruh proses yang terjadi.
Sudah sesuai saja dengan regulasi yang ada.
Biarkan konflik pergantian antar waktu.
Di internal partai itu.
Menjadi ranah yang memang menjadi kewenangan partai politik.
Jadi KPU pokoknya sudah selesai.
Konflik, tidak ada gugatan hukum dan sebagainya.
KPU kan tinggal verifikasi bahwa benar.
Penggantinya adalah yang memang berhak.
Nah, itu salah satu yang memang penataan yang harus dilakukan.
Terus yang kedua.
Memang soal pergantian antar waktu ini.
Kalau kita melihat celah hukumnya.
Celah hukumnya ada di soal isu pemberhentian.
Jadi ada kewenangan partai politik.
Jadi ini kadang-kadang kan soal suka tidak suka.
Partai suka atau tidak dengan kandidat penggantinya.
Subjektivitasnya juga.
Integritas ada di partai politik.
Nah, oleh karena itu inilah yang memang sering terjadi benturan.
Satu sisi kan memang harusnya mereka yang menggantikan.
Berdasarkan suara terbanyak adalah orang yang nomor dua.
Dan itu adalah pilihan rakyat.
Oleh karena itu pergantian itu tidak boleh kemudian dipaksakan.
Karena kan pilihan rakyat sudah ada pada nomor yang kedua.
Atau kalau enggak Kalau mau sabar begitu. Sistem pemilu kita begitu.
Angkat dulu yang dua, pas proses berjalan dia diberhentikan oleh partai.
Nah, itu bisa juga terjadi gitu ya.
Nah, ini kan kayaknya nggak sabar gitu, tiba-tiba pengen lompat.
Dan praktek itu sebenarnya juga tidak lazim.
Maksudnya tidak sah secara hukum ya.
Berarti ini cuma hanya memberikan angin segar, ya udahlah gambling aja.
Siapa tahu yang lain juga bisa setuju begitu yang terbaca.
Kalau secara politik biasanya begini.
Mereka akan selesaikan di internal di awal.
Dan rata rata misalnya kalau ada dua kandidat ya.
Misalnya partai menginginkan yang nomor 3.
Sedangkan yang nomor dua memang secara hukum mereka yang sah.
Ya, biasanya yang terjadi adalah, dan ini praktek yang harusnya tidak terjadi.
Mereka akan bersepakat, oke kita bikin kontrak sejak awal.
Saya 2,5 tahun, nanti giliran kamu 2,5 tahun berikutnya.
Nah, itu yang memang banyak terjadi terkait dengan kasus.
Beberapa partai politik lain juga melakukan itu.
Di banyak partai melakukan itu.
Bang Econ, kalau kita ingat kemarin kan 400 juta yang apa namanya uangnya begitu ya.
Ini bagaimana kemudian menelusuri ada nama nama lain atau pihak pihak lain yang juga.
Jadi yang pertanyaannya adalah apakah 400 juta itu termin pertama, termin kedua, ketiga atau total gitu.
Di beberapa kasus-kasus korupsi gitu yang kita temukan gitu ya, yang kita coba cermati.
Khususnya yang ditangani oleh KPK, kasus yang ditangkap OTT KPK ada biasanya dua ke tiga.
Jadi ini bukan yang kali pertama gitu.
Nah, barangkali sebelumnya, sebelum kan disebut-sebut 900 juta, 400, kemudian 500 ya.
Nah, barangkali sebelumnya ada komitmen yang sudah diberikan gitu ya terhadap misalnya komisioner KPU.
Dan kemudian yang kedua yang juga harus ditelusuri adalah.
Dari mana uang itu berasal.
Apakah uang itu berasal dari anggota legislatif yang bersangkutan atau ada pihak sponsor gitu.
Yang kemudian memang sebenarnya memang dia mengendorse, dia menginginkan orang ini sebenarnya terpilih misalnya menjadi Duduk di
Di parlemen, kepentingan partai ada.
Barter politik dan sebagainya.
Ini yang kemudian penting dilakukan oleh KPK.
Nah sayangnya gitu ya, proses-proses yang dilakukan oleh KPK kan terhambat oleh undang-undang KPK yang baru.
Ketika ingin sudah OTT, kemudian sudah mengidentifikasikan kira-kira.
Bukti ada di mana, kemudian gagal karena belum ada izin dari Dewan Pengawas.
Karena dewan pengawas ini kan mengatur soal penyadapan, penggeledahan sama penyitaan.
Nah, ini yang kemudian menjadi menarik.
Jadi ketika terlambat saja misalnya 1 jam, 2 jam atau sudah ketahuan gitu ya proses OTT.
Kan hampir semua pelaku berupaya mengamankan gitu ya bukti-bukti agar pelaku ini tidak kena gitu ya. Oke.
Nah, ini yang kemudian harus dicari oleh KPK.
Oke, sebentar, Bang Econ dan Bang Ferry, saya ingin
Mendengarkan kepada kita semua. Ini ada statement dari Sekjen PDIP Hasto Kristianto.
Proses pergantian antar waktu, demikian juga KPU, didasarkan pada peraturan perundang-undangan yang ada.
Dan itu sangat rigid, itu sangat ketat, tidak bisa sembarangan hanya karena melalui sebuah lobi-lobi politik.
Lalu PAW tersebut dapat dijalankan.
Jadi tugas dari Dewan Pimpinan Pusat Partai termasuk saya sebagai sekjen adalah menjalankan.
Ketika berdasarkan keputusan dari Mahkamah Agung dari proses judicial review yang kami lakukan.
Pada akhirnya menyerahkan kepada partai politik.
Dan itu partai berdasarkan rekam jejak sejarah memang menetapkan seluruh.
Proses tersebut dengan mendasarkan kepada ketentuan undang-undang.
Kami tidak pernah proses negosiasi karena hukum untuk PAW itu sifatnya rigid.
Sifatnya sangat jelas dan diatur berdasarkan ketentuan suara.
Apalagi kalau kita lihat pada tanggal 7 Januari, pihak KPU telah mengeluarkan surat bahwa apa yang diputuskan.
Dan diusulkan oleh PDI Perjuangan tidak diterima oleh KPU. Jadi buat apa kemudian dilakukan?
Upaya-upaya hal tersebut. Ya,
Januari keputusannya, tapi proses penyuapan kan mulai Desember.
Jadi yang menarik begini, ini ya pasti partai akan memberikan dalih-dalih gitu.
Soal bahwa ini sudah ketentuan yang berlaku, kemudian sudah ada putusan di 7 Januari dan sebagainya.
Yang kita belum dengar dari teman teman di PD pada apakah mereka melakukan investigasi di internal.
Melihat sebenarnya siapa sih aktor sesungguhnya dari kasus ini.
Atau misalnya bentuklah dewan kehormatan di internal partai PDIP misalnya.
Untuk menelisik sebenarnya praktek suap menyuapnya terkait dengan anggota legislatif dari PDIP dan di KPU.
Ini nggak muncul gitu dari ini.
Jadi yang terjadi adalah upaya-upaya dari pihak partai untuk memberikan pernyataan kepada publik bahwa partai mendukung KPK.
Partai tidak terlibat dalam kasus ini. Dan.
Tapi sayangnya juga partai juga tidak berupaya juga misalnya menemukan anggota legislatif yang kemudian dicari-cari oleh KPK.
Jadi kalau mau bagus gitu ya, PDIP datang mendatangi anggota legislatif yang menyuap itu.
Kemudian menyerahkan itu kepada KPK.
Yang kita lihat malah sebaliknya ya.
Itu justru langkah yang cukup ini ya, cukup baik begitu untuk kemudian.
Harusnya saya nggak tahu apakah teman-teman di PDIP gitu ya, dalam konteks kasus ini memberikan dukungan full.
Kepada KPK atau ya tadi ya berharap ini tidak melebar ke mana-mana.
Karena yang kita juga takutkan kan ini ada upaya-upaya misalnya untuk melokalisir pelakunya hanya ke anggota legislatif saja.
Tidak ke tempat tempat atau misalnya aktor aktor lain yang barangkali mungkin punya jabatan strategis di partai politik.
Oke, celah hukum yang longgar tadi juga akan bisa berdampak kepada apa yang disampaikan Bang Econ itu, Bang Ferry?
Ya, sebenarnya kalau melihat ini ya.
Proses yang tadi disampaikan oleh Pak Hasto ya.
Bahwa partai memang melihat bahwa proses ini sangat rigid dan sebagainya.
Kpu sudah punya sikap.
Nah, sebenarnya kan sikap itu kan sudah dua kali sebenarnya kan.
Sikap di awal kemudian KPU sudah menetapkan bahwa yang mau diganti adalah penggantian nomor 2.
Tapi kan kalau melihat kronologis kasus itu kan kemudian terus berkembang.
Nah, upaya baik upaya hukum.
Kalau melihat kasus yang kemudian sekarang muncul.
Ada upaya juga yang non hukum.
Lobby politik dan sebagainya.
Nah, kita kan tidak tahu apakah memang itu atas inisiatif si caleg sendiri nomor 3 atau ada pihak yang lain.
Karena sebenarnya kalau urusan partai itu kan partai tinggal kemudian menyetujui atau tidak.
Partai akan mengusulkan, partai melalui fraksi akan mengusulkan pada DPR untuk mengganti siapa yang kemudian akan diusulkan oleh partai politik.
Sebenarnya partai harusnya selesai sampai di situ.
Dan biasanya yang paling aktif untuk melakukan itu adalah si calon anggota legislatif.
Karena kan terkait dengan jabatan yang bersangkutan.
Nah, ini yang memang harus dilihat secara clear di kasus ini nanti.
Oke, terakhir singkat saja Bang Econ.
Rekrutmennya kah yang perlu dibenerin begitu sehingga perilaku koruptif ini?
Itu yang kemudian kita dorong terus ya.
Bagaimana misalnya kita lihat di semua partai politik punya tanda kutip kesalahan-kesalahan.
Ketika melakukan proses rekrutmen anggota legislatif, calon anggota legislatif ya.
Mereka tidak pernah lihat soal integritas gitu. Yang mereka lihat soal kemampuan finansial sama loyalitas.
Jadi kapasitas, kemudian integritas ini nomor sekian, nomor 7, nomor 20 begitu ya.
Nah, yang kemudian terjadi adalah tadi praktek-praktek tadi itu.
Mulai dari calon aja udah mulai merapik suap, apalagi jadi anggota dewan.
Nah, ini yang kemudian berbahaya.
Jadi ancaman proses demokrasi tidak hanya bicara berhenti di proses penyuapan terhadap anggota KPU ya.
Tapi ketika dia menjadi anggota dewan dan dia mengkhianati misalnya amanat rakyat.
Untuk berjuang untuk rakyat, tapi untuk kepentingan pribadi.
Ini saya pikir juga ancaman demokrasi yang laten.
Oke, berarti ini memang masih jadi PR serius.
Bagaimana juga proses rekrutmen politik ini juga ke depan menjadi perhatian kita semua.
Sembari kita juga menunggu bagaimana kasus ini berjalan di KPK.
Dan apa hasilnya? Apakah kemudian pihak-pihak yang diduga terlibat ini juga akan diseret secara hukum?
Kita akan tunggu seperti apa nanti.
Dan sayang sekali memang kita harus akhiri.
Dialog kita malam ini. Terima kasih Bang Econ, Bang Ferry sudah hadir.
Dan usai jeda, CNN Indonesia Prime News masih akan hadir dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
Tetap bersama kami.